Dan kita lihat ke informasi selanjutnya terkait dengan aksi teror bom di Bandar Udara Ataturk, Turki.
Status semua bandara di Indonesia dinaikkan ke level kuning menjadi waspada.
Status waspada juga diberlakukan untuk pelabuhan yang mempunyai terminal penumpang.
Berikut pernyataan Menteri Perhubungan Ignatius Jonan.
Kami juga akan meningkatkan pengamanan bandara itu kembali lagi ke status kuning.
Jadi biasanya kalau nggak ada apa-apa ya statusnya hijau, tapi ini kami meningkatkan jadi statusnya kuning.
Juga pengamanan di pelabuhan ini segera akan, terutama yang ada terminal penumpang, kami akan minta untuk statusnya menjadi kuning.
Kuning itu status waspada.